Waktu kunjung ajar sudah habis.
aku mau pergi tolong

Oh.
aku mau pergi tolong
Aku punya kejutan buat kamu.
Kamu mau tahu nggak? Jadi.
Kemarin itu.
kamu mau tau ga
Jadi aku ceritain aja ya.
Dan dia perempuan, sayang.
Perpaduan aku sama kamu, sayang.
Aku belum kasih nama lo, sayang.
Nama pilihan kamu.
Aku bener-bener gak sabar.
Terus kita besarin sama-sama.
Kamu juga pasti gak sabar juga kan?
Nunggu kelahiran anak pertama kita.
Ini bukan anak pertama aku, Elsa.
Anak pertama aku.
Yang kamu buang ke panti asuhan.
Aku rasa udah cukup.
Aku mau pulang.
Jaga kesehatan kamu.
Waktu kunjung aja sudah habis.
Nino, ini anak kamu, Nino. Aku gak mau pisah sama kamu.
Sayang, nanti kalau kamu ninggalin aku.
Nanti ada perempuan lain yang godain kamu.
Aku gak mau.
Aku gak mau orang lain merhatiin kamu.
aku gak mau
yasa kamu jatuh adik adik
Kayak orang yang kena gangguan kejiwaan gitu.
Iya, kemarin Pak Surya juga sempat cerita ke Papa.
Tapi papa nggak nyangka bisa sampai seperti ini, Ma.
Selamat siang, Pak Al.
Selamat siang, Pak.
Perkenalkan, ini putri saya, Rena.
Selamat datang, Rena.
Hai Pak Satpam.
Hai juga, Rena.
Pa, satpam kantor papa baik banget.
Saya masuk ya.
Oke, sekarang kalian belajar dengan staf keuangan.
Untuk membuat laporan keuangan.
Hai Om Randy.
Kamu udah sembuh?
Hai Om Badut.
Terima kasih ya atas hadiah bonekanya untuk anak saya.
Habis ini saya tunggu di ruangan saya.
Pak Al seneng sama boneka dari kita kemarin, guys.
Roman-romannya kita bakal diterima kerja di sini.
Sekarang kita ke ruang.
Asikan gue kan?
Sodikin, Ipul.
Silakan duduk, Pak Riki.
Jadi begini, Pak.
Kemarin malam ada beberapa napi yang mencoba kabur.
Bukan, Pak, bukan, Pak.
Biar saya jelasin, Pak.
Jadi justru Pak Riki ini berjasa kepada kami.
Sehingga ketiga napi yang bermasalah itu tidak bisa melarikan diri.
Karena itu, kami pengurus lapas melakukan rapat kemarin.
Dan atas pertimbangan bersama, kami memutuskan Pak Riki mendapatkan remisi kemanusiaan.
Karena masa hukuman Pak Riki kurang dari 1 tahun.
Kami sedang mengajukannya, semoga mendapatkan persetujuan dari tim pengamat lapas dan direktur permasyarakatan.
Alhamdulillah kalau seperti itu, Pak.
Terima kasih banyak.
Selamat ya, Ri.
Kamu masih mikirin Elsa, Rick?
Kamu ada di sini itu karena Elsa.
Udah, berhenti kamu mikirin Elsa.
Elsa itu cuma bisa ngasih pengaruh buruk buat kamu.

kita pulang aja
Om.
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang